Bukannya nggak mau ngerawat si Dika, Pak. Justru Ibu khawatir dengan keadaan Dika seperti ini. Kita kan nggak tahu.
Seberapa parah penyakit dia ini. Dia ini masih perlu pengobatan dan dia tetap harus dirawat di rumah sakit. Bapak juga nggak punya biayanya, Bu.
Sekarang Bapak bayar dulu ya, Bu. Nanti kita bawa Dika pergi dari sini. Kok Dika nggak nelfon-nelfon ya? Jangan-jangan waktu itu parah kejadiannya.
Kalau dia mati, gimana? Terus kalau aku jadi buron, terus masuk penjara, pasti sidik jari aku banyak.
Di rumah itu. Tapi kalau dia masih hidup, pasti dia ganggu terus hidup aku. Kalau dia baik-baik aja, pasti dia SMS aku. Wisnu. Kamu jadi
Kan ke rumahku malam ini? Jangan lama-lama ya dinernya. Kamu udah janji loh. Aku menunggumu, sayang.
sampai jumpa di video selanjutnya

Di kamar, aku taruhnya di atas kasur. Masa tiba-tiba nggak ada? Aduh, Nu, kamu kenapa nggak nelfon aja? Telepon kamu sendiri. Udah dari tadi Kak, aku teleponin berkali-kali malahan. Tapi handphonenya malah nggak aktif. Padahal seingat aku tuh terakhir kali
Masih aktif. Ya bisa aja kan baterai handphone kamu habis terus mati handphonenya. Pusing deh kalau kayak gini, Kak. Ah, Nu, kamu tuh kayaknya tergantung.
Sih sama handphone kamu? Kayak ada yang kehilangan banget. Udah deh, Nu, mendingan kamu nyari.
Besok pagi aja ya. Ya, mudah-mudahan masih bisa ketemu ya, Kak. Yaudah ya, Kak, kita makan dulu. Ya, kamu duluan aja, Nu. Kakak masih kenyang, ya. Duluan ya. Sorry, Nu. Demi kelancaran hubungan kakak sama Milo nih. Kamu tuh nggak cuma
Cantik, tapi kamu juga baik, polos, lucu, dan pinter. Jadi jangan salahin aku dong.
Aku nggak bisa bendung perasaan cinta ini. Ingin melamar menantu Om sebagai
Istri saya. Wah, gawat. Gimana kalau sampai dia dilamar sama cowok lain duluan? Gak rela gue. Pokoknya.
Besok malam gue akan ngelamar dia. Apa pun yang terjadi. Dan dalam keadaan sadar, bukan mabuk. Terus selanjutnya.
Kita bawa dulu Dika ke rumah kita ya, Bu. Pak, Ibu bukannya nggak mau ngerawat si Dika, Pak. Justru Ibu khawatir dengan keadaan Dika seperti ini.
Penyakit dia ini. Dia ini masih perlu pengobatan dan dia.
Tetap harus dirawat di rumah sakit. Bapak juga nggak punya biayanya, Bu. Sekarang
Kok handphoneku bisa ada di sini?
Tadi kan nggak ada. Bahaya nih.
Pikun. Mita, kamu cantik banget. Mau pergi ke
Aku ada urusan bentar, Mil.
Vino nggak diajak?
Ya udah nggak apa-apa, biar Vino sama aku aja deh.
Makasih ya, Mil. Kamu emang om yang baik.
Dia udah mandi, udah makan, dan sekarang dia lagi bobo.
Yaudah aku pergi dulu ya.
Tunggu sebentar, itu.
Kamu gimana, masih sakit?
Kalau masih sakit mendingan kamu istirahat aja, Mit.
Nanti makin parah loh.
Enggak, udah gak apa-apa kok.
Udahlah, nggak usah dipikirin.
Yaudah, aku pergi dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Nanti malam aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Ya, ntar malam aja deh ya.
Sepenting apa sih? Bikin aku jadi deg-degan.
Enggak, kamu nggak usah deg-degan. Kamu.
Kamu santai aja, pokoknya ntar malam aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Belum ngomong aja udah deg-degan.
Udah, cuek lah, cuek.
Cuek. Kok dibuka? Kenapa?
Nggak jadi ke kantor, Pak?
Pengacara Papa mau datang ke sini.
Oh, mau bawa berkas-berkas keperluan adopsi Vino.
Supaya Papa segera tanda tangan dan anak itu menjadi cucu Papa yang sah.
Sebenarnya sih Papa juga udah tahu kalau dia itu cucu Papa.
Tapi akte lahir dan dokumen lain kan hangus terbakar.
Makanya Papa harus segera tanda tangan supaya.
Semuanya jadi jelas.
Kenapa sih keras kepala, Pa?
Mama tuh hanya nggak ingin Papa tuh menyesal di kemudian hari.
Terlalu percaya begitu aja sama orang, naif namanya.
Terserah apa kata Mama.
Tapi di mata dan feeling Papa mengatakan Vino adalah cucu Papa.
Mita berhak untuk bahagia, Ma.
Kalau dia mau menikah dengan Wisnu, silakan.
Bahkan kalau dia mau tinggal di rumah ini pun.